Anggota Komisi 6 DPR melontarkan kritik keras kepada Menteri BUMN Erick Thohir.
Dalam agenda rapat kerja Komisi 6 bersama dengan Menteri BUMN.
Salah satu anggota komisi dari fraksi PDIP, Mufti Anam, mengkritik Erick Thohir.
Perihal absennya sponsor BUMN dalam ajang Formula E.
Mufti mempertanyakan keputusan Erick Thohir yang dinilai terlalu politis.
Mengutamakan kepentingan pribadi dalam Pilpres 2024.
Menurut anggota Komisi 6 dari fraksi PDIP,
Seorang pembantu presiden seharusnya lebih peka dan memberikan dukungan penuh.
Dalam perhelatan Formula E.
Apalagi Presiden Jokowi sudah mengecek lokasi lintasan jauh hari sebelum agenda dimulai.
Mufti Anam berharap Erick Thohir dapat lebih bijak.
Mengedepankan kepentingan negara daripada kepentingan pribadinya.
Maka kemudian ada kata-kata di masyarakat yang bilang bahwa.
Oh, ini memang sengaja oleh Pak Menteri BUMN diinteruskan untuk BUMN tidak bantu.
Apa namanya Formula E karena ini kemudian Pak Anies Baswedan ini menjadi kompetitor Pak Menteri, kan begitu.
Saya bicara di sini, Pak Menteri, bukan dalam kapasitas saya mendukung Pak Anies Baswedan atau enggak.
Tidak. Kami bilang bahwa ini bukan soal mendukung tidak mendukung soal Anies Baswedan.
Tapi soal kepentingan bangsa dan negara.
Maka harapan kami, Pak Menteri, sebagai
Public figure sebagai kemudian sebagai petugas negara, sebagai pembantu presiden.
Harapan kami Pak Menteri bisa lebih bijak lagi dalam urusan ini.